Pemerintah Indonesia menggelar rapat koordinasi untuk mengantisipasi varian baru COVID-19.
Pemerintah menyatakan akan memperketat kedatangan dari luar negeri.
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi sekaligus Koordinator PPKM Jawa Bali,
Luhut Panjaitan mengatakan.
Pemerintah akan menjalankan kebijakan pelarangan masuk.
Untuk warga dari negara yang diindikasi terinfeksi varian Omikron.
Ya, terima kasih Pak Menko. Kebijakan karantina 7 hari juga kembali diberlakukan untuk WNA dan WNI yang tiba. Jadi yang perlu kita perhatikan
Dari perjalanan luar negeri.
Sementara Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin menegaskan,
Varian Omikron masuk ke dalam varian of concern.
Yang telah ditetapkan oleh WHO pada 26 November 2020.
Namun hingga saat ini belum ditemukan indikasi bahwa varian Omikron dapat meningkatkan keparahan.
Varian Omicron juga masih tahap riset apakah dapat.
Menurunkan efikasi vaksin atau tidak. Itu tidak dilarang ya, karena belum menyebar di populasi.
Pemerintah juga akan meningkatkan waktu karantina bagi WNA dan WNI yang dari luar negeri.
Di luar negara-negara yang masuk pada daftar poin A menjadi 7 hari dari sebelumnya 3 hari.
Kebijakan karantina pada poin B dan C di atas akan diberlakukan mulai 29 November 2020.
Mutasi ada sekitar 50, 30 mutasinya ada di spike protein, di mahkota dari coronanya.
Dan dari 30 mutasi tersebut dan 50 mutasi totalnya, banyak mutasi-mutasi yang ada di varian Alpha.
Beta, delta, dan gamma yang buruk-buruk yang diidentifikasi.
Sampai sekarang belum ditemukan indikasi bahwa varian Omikron ini meningkatkan.
Keparahan atau increase severity. Belum teridentifikasi.
Untuk meningkatkan transmisi penularan, kemungkinan besar dia lebih cepat penularannya.
Kemungkinan besar sedang difinalisasi risetnya.